Di aplikasi RCTI Plus, ngapain aja bisa.
Ke sini tolong ibu.
Ke sini tolong ibu.
Kamu tunggu dulu di sini aja ya.
Hampir aja ketahuan.
Duh, baju gue jadi kayak gini deh tuh gara-gara si Mila.
Mas, aku pulang dulu ya.
Terus ngapain kamu berdiri di sini?
Saya disuruh ibu untuk panggil Mas Rangga, Mbak.
Berarti itu cuma alasan.
perlu kamu apa
Saya disuruh sama ibu.
Ibu yang suruh Inem keluar.
Supaya Rangga tidak dekat lagi sama kamu.
Akhirnya pergi juga dia.
Ibu sudah gak tahan lagi, Rangga.
Ibu ngeliat cewek yang kurang ajar itu.
Dorong ibu ke dalam.
Ya gimana gue gak bete?
Lo tau gak, si Rangga masih aja nolak balikan sama gue.
Loh, katanya lo udah mau lupain dia.
Udahlah, San.
Lu cari cowok yang lain aja.
Pasti banyak lah cowok yang mau sama lo.
Ngapain juga sih lo kejar terus si Rangga?
Justru itu bedanya Rangga sama cowok-cowok yang lain.
Kalau Rangga tuh suka sama gue tanpa ngeliat kekayaan gue.
Terus juga ya.
Cuma Rangga satu-satunya cowok yang bisa bikin gue cemburu kayak sekarang ini.
Aneh lu, San.
Tapi nggak seaneh pembantunya si Rangga itu.
Gue yakin banget ya.
Gue harus cari tahu sesuatu tentang si Inem ini.
Dan gue yakin banget pasti dia juga suka sama Rangga.
Jadi saingan lu seorang pembokat.
Jadi lo bersaing sama pembokat cuma buat ngerebutin cowok.
Terus lu kalah lagi.
Denger ya, gue gak bakal kalah sama pembantu.
Ke sini tolong ibu.
Ke sini tolong ibu.
Lu batalin aja deh show gue malam ini, oke?
Lu mesti show malam ini juga.
Karena gue udah terima DP-nya.
Kalau enggak, karir lu tuh bakalan hancur.
Tapi gue gak bisa keluar dari sini, gimana dong?
Ya udah, tenang, jangan panik, oke?
Jangan panik, oke?
Mas.
Bicara melalui handphone ya?
Saya nggak punya itu yang namanya handphone.
Tadi kamu bilang tenang.
Memangnya lagi ada masalah besar?
Saya cuma sedikit bingung aja.
Bingung kenapa, Nam?
Benar Mas Rangga membantu saya?
Kamu itu sudah banyak sekali menolong saya ngurusin ibu di sini.
Kalau memang ada hal yang bisa saya bantu, kenapa enggak?
Jadi Mas Rangga benar-benar mau bantu saya?
Aduh, Mas, tidak apa-apa ninggalin ibu sendirian di rumah. Saya jadi ndak enak.
Nggak apa-apa, Nam. Ini kan malam Jumat.
Biasanya ibu itu suka sekali nonton film horor.
Kita pergi aja, dia pasti juga nggak tahu.
Yang penting pulangnya jangan sampai jam 12 malam.
ini saya pakai dulu
Thank you.
mas rangga mau bantu
mas rangga mau bantu
mas rangga mau bantu
mas rangga mau bantu
mas rangga mau bantu
mas rangga mau bantu
mas rangga mau bantu
mas rangga mau bantu
mas rangga mau bantu
mas rangga mau bantu
mas rangga mau bantu
mas rangga mau bantu
mas rangga mau bantu
mas rangga mau bantu
mas rangga mau bantu
mas rangga mau bantu
Dina, ya cariin gue tompel baru ya. Yang ini gampang copot.
Tenang aja, iya gue bikinin deh.
Eh, lu gila ya? Masa si Rangga lu mau ajak ke sini sih?
Abis gimana lagi? Masa gue harus kabur begitu aja dari rumahnya?
Ya lu bisa aja kan bikin alasan.
Lu bilang aja lu ke rumah temen lu kek.
Atau ke rumah saudara lu kek.
Ya jangan kayak begini.
Kalau kayak begini kan penyamaran lu tuh bisa kebongkar, Mil.
Aduh, nggak mungkin deh.
Dia itu nggak bakalan tahu kalau gue ini Mila.
Lagian gue juga punya maksud lain ngajak dia ke sini.
Gue pengen tahu apakah dia itu sesempurna yang gue duga.
Kamu pasti Mas Rangga ya?
Tadi Inem titip pesen sama saya.
Kalau Mas Rangga disuruh ditunggu di ruangan Mbak Mila aja.
Iya, Mbak Mila penyanyi dangdut yang tadi.
Mas Rangga tahu kan?
Saya sih nggak terlalu tahu yang gini-ginian.
Hai, Mas Rangga ya?
Mas? Mas, kenapa? Maaf, Mbak.
Lihat auratnya Mbak.
Apa saya mesti buka di sini, Mas?
Jangan, jangan, jangan, jangan, jangan.
Jangan. Aduh, jangan.
sampai aja mas
Sini tuh mau nemenin Inem aja.
Inemnya nggak ada, Ma.
Saya disuruh tunggu di sini.
Nggak ada ini ya, Mas.
Thank you banget udah bantuin gue.
Tapi yang tadi spesial banget kayaknya buat lo ya.
Ya justru karena dia biasa-biasa aja, jadi pengen gue tes.